Gue pengen ngomong berdua sama Putri.
Gak usah gangguin Putri lagi.
Sekarang aku cabut deh.
Udah, tenang dong.
Jangan kayak gitu.
Kenapa tiba-tiba jadi kalem gini?
CEO sini untuk merahasiakan kalau ini sebenarnya anak perusahaan saya.
Supaya Bu Nawang nggak resign dari sini.
Nggak pindah ke Surabaya.
Biar kita bisa deket-deket.
Terus Pak Bos, terus.
terus pak bos

Putri usus goreng, kok kamu cepet banget sih jalannya?
Tungguin aku dong.
Princess, glad to see you here.
Here. Saya dengar kamu dapat beasiswa lagi ya di sini.
Oh, I'm happy for you.
Tapi saya belum pasti nerima beasiswanya sih.
Karena saya mau nimbang-nimbang dulu, Pak, terima atau enggak beasiswanya.
Tapi Put, bukannya itu bagus.
Kamu bisa kuliah lagi di sini tanpa repot-repot harus kerja.
Kalau saya sih dukung banget kamu terima lagi beasiswanya, Put.
Ah, masa sih Pak Regar?
Pak Regar yakin dukung?
Kalau misalnya Pak Regar tahu.
Yang ngasih beasiswa itu Om Raymond.
Pak Regar masih dukung?
Jadi yang kasih beasiswa buat Putri.
Put, anggap aja ini hadiah buat kamu sebagai mahasiswa yang berprestasi di sini.
Iya sih, Pak. Tapi mau saya pikirin dulu matang-matang supaya saya juga nggak salah langkah.
Kamu sebagai mahasiswi yang berprestasi di sini, nggak kuliah lagi di sini.
Emangnya si Prince nilainya aja harus dikatrol biar bisa lulus.
Enak aja Pak Regar, saya berprestasi kok.
Berprestasi dari belakang.
Jangan-jangan kamu daftarin aku lagi kuliah di sini karena kamu mau nyuruh aku ngerjain semua tugas kamu lagi.
Putri usus goreng. Kamu kenapa kenceng-kenceng sih ngomongnya?
Ntar kalau Pak Regar denger gimana? Dikasih tau dong ke dosen aku.
Prince, it's too late. Saya udah keburu dengar tahu.
Enggak kok, Pak Regar nggak denger apa-apa.
Oh ya, Pak Regar tatap mata saya. Dalam hitungan tiga, Pak Regar akan lupa semuanya.
Ya kan gak sengaja kali.
Putri usus goreng, jangan kabur kamu.
Kenapa sih marah-marah terus lo?
Tenang aja, Ta, gak usah panik. Semuanya akan baik-baik aja, percaya sama gue.
Lu ngomong enak, gak bisa, Ji. Gue tuh kepikiran mulu nih.
Pakai alesan kalau lagi mikir perut lapar.
Emang aja lu pengen makan. Tenang aja, kan gue selalu bawa cemilan favorit gue.
Tadi pas banget tak, sebelum gue berangkat ke kampus, gue mampir ke warung.
Terus gue beli dua, satu sengaja buat lo.
Putri usus goreng. Oh, bener-bener ya. Sini gak? Sini.
Serius? Ampun, kamu gak apa-apa?
Iya, Putri usus goreng.
Gak apa-apa tadi kaki aku kayaknya kena lagi nih bagian.
Ini yang ini sakit banget.
Aduh. Sekarang kamu udah gak bisa kabur lagi dari aku.
Ih, parah banget kamu bohongin aku terus tau nggak kalau sakit.
Parah banget, gak boleh kayak gitu.
Lagian kamu sih, siapa suruh kamu cepuin aku sama Pak Regar?
Sekalian aja bilang ke semua dosen kalau kamu tuh ngerjain tugas aku selama ini ya, nggak apa-apa.
Iya, emang kenyataannya gitu.
Di rumah pacar sendiri.
Ya udah lepas, udah lepas.
Kamu harus kena hukuman. Rasakan ini. Enggak, nggak bisa.
gak rasakan ini

Kamu harus kena hukuman. Rasakan ini. Enggak, nggak bisa.
gak rasakan ini
Ah, tuh kan.
Gak apa-apa, yang penting kamu.
Put, kok lo gak bales chat gue sih?
Mel ngechat kamu? Buat apa?
Dia cuma ngajakin aku ketemuan.
Lo ngapain mau ketemuan sama dia?
Ya, gue pengen ngomong berdua sama Putri baik-baik kok.
Lo gak usah gangguin Putri lagi. Sekarang lo cabut deh. Pergi buruan.
Udah, tenang dong. Jangan kayak gitu.
Kenapa tiba-tiba jadi kalem gini?
Aneh banget nih orang.
Batu Bata juga ngerasa aneh sama perubahan sikap Mel.
Sebenarnya maksud Mel kayak gini apa ya?
Oh ya, gue denger bentar lagi lo bakal balik ke kampus ya. Congrats.
Kok Mel bisa kalem banget ya depan pangeran sama cewek asongan?
Gue malah khawatir deh sama dia. This is like level teraneh kalau menurut gue.
Ya, gue setuju.
Like, gue ngerti kalau dia mau baik sama cewek asongan karena dia tahu daddy-nya cinta banget sama Ibu Nawang.
But like, Pangeran, lo tau kan dia selama ini gimana sama Pangeran?
Masa dia sekarang kayak biasa aja ngeliat pangeran sama putri kayak gitu?
Kan gue udah bilang, Mel. Gak usah gangguin Putri. Lo sekarang mendingan pergi deh.
My Prince tenang aja kok. Gue orang ngomongnya mau baik-baik.
Lagian gue juga udah gak mau cari masalah.
Sama lo berdua.
Yaudah deh, gue mau ngomong sama lo.
Ya udah kan cuma ngobrol juga, gak akan kenapa-napa.
Please, batu bata.